Jokowi meminta masyarakatnya berbondong-bondong mengenakan baju putih ketika ke TPS untuk menggunakan hak pilihnya.
Imbauan itu dituliskan Jokowi dalam secari kertas yang disertai tanda tangan dan nama lengkapnya yang diunggah di akun Twitter @jagajokowi.
Dikutip dari laman cnnindonesia.com, Wakil Ketua Tim Kampanye Nasional TKN Jokowi Ma'ruf Amin Ahmad Rofiq membenarkan tulisan capres petahana tersebut.
Rofiq mengatakan tulisan itu merupakan kekuatan bagi para pendukung paslon 01 untuk mengupayakan kemenangan dalam Pilpres 2019.
Di sisi lain, Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi menerbitkan maklumat berisi arahan untuk para tim ses, partai pendukung, relawan, dan emak-emak.
Salah satu arahan dalam maklumat tersebut adalah meminta emak-emak membuat dapur umum.
Juru bicara BPN Andre Rosiade mengatakan maklumat tersebut intinya meminta semua pihak di kubu paslon 02 untuk menjaga TPS.
Dalam maklumat tersebut juga diarahkan agar para relawan menginap di kantor kecamatan demi mengantisipasi terjadinya kecurangan.
Terkait maklumat BPN untuk membuat dapur umum, TKN Jokowi Ma'ruf tidak mempermasalahkannya.
Juru bicara TKN Arya Sinulingga mempersilahkan untuk membuat dapur umum sepanjang tidak dijadikan sarana intimidasi.
juru bicara tkn arya sinulingga mempersilahkan untuk membuat dapur umum sepanjang tidak dijadikan sarana intimidasi